Tak hanya itu, sejumlah mahasiswa juga membakar kon pembatas jalan.
Aksi itu menyebabkan kemacetan di jalur Trans Sulawesi hingga 5 km.